Putra sulung Tri Rismaharini, Wali Kota Surabaya, Fuad Bernardi siap dicalonkan dalam pemilihan Wali Kota Surabaya pada 9 Desember mendatang.
Hal ini diungkapkan jika DPP PDIP merekomendasikannya, namun berdasarkan sepak terjangnya di kancah politik selama ini.
Ia mengaku cenderung memilih dicalonkan sebagai wakil wali kota Surabaya.
Ia pun memastikan ibunya Tri Risma hari ini yang merupakan politikus PDIP akan mendukung penuh langkahnya untuk bertarung dalam pemilihan wali kota Surabaya.
Hingga saat ini, DPP PDIP belum juga mengumumkan bakal calon wali kota dan wakil wali kota Surabaya yang diberi surat rekomendasi untuk maju dalam Pilwali Surabaya 2020.
Jadi apabila kalau saya direkom oleh DPP PDI sebagai salah satu calon di Pilwali Kota Surabaya.
Saya sebagai kader partai ya menjalankan amanah dari rekom tersebut dengan sebaik-baiknya.
Dan akan berusaha untuk bisa memenangkan pertarungan di Pilwali Kota Surabaya.
Lihat dari kapabilitas saya ataupun memang dari pengalaman berpolitik saya memang lebih memilih untuk menjadi cawawali dulu.
Fuad Bernardi, kader PDIP yang juga anak wali kota Surabaya Tri Risma hari ini mengaku siap untuk ikut berkontestasi dalam Pilwali Surabaya. Dan
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ghea Klarissa.
Selamat sore, Ghea, apakah kemantapan Fuad untuk berkontestasi di Pilwali Kota Surabaya ini sudah akhirnya mendapat dukungan dari
Kurang lebih sekitar 3,5 bulan lagi ini pilkada serentak tepatnya tanggal 9 Desember mendatang ini akan digelar.
sempatnya tanggal sembilan desember mendatang

Ini partai.
Perjuangan ini juga belum mengeluarkan rekomendasi kepada pasangan calon siapa yang nantinya akan diusung.
Nah, di tengah belum dikeluarkannya rekomendasi dari PDIP ini sendiri.
Kemudian ada nama-nama baru yang kemudian bermunculan.
Sulung dari Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Fuad Bernardi.
Sebelumnya juga Fuad menyatakan kesiapannya untuk bila dicalonkan maju dalam kontestasi politik.
Khususnya di Februari 2020 mendatang ini.
Dan saat ini untuk mengetahui
Bagaimana perkembangannya dan seberapa kesiapannya telah hadir bersama saya.
Fuad Bernardi yang merupakan juga kader dari PDI Perjuangan.
Selamat sore, Mas Fuad. Ya, sore Mbak. Mas Fuad, kemudian ini nama Anda belum.

Belum menurunkan rekomendasi kepada siapa pasangan calon yang akan diusung.
Kemudian Anda sempat berstatement bahwa Anda siap. Sejauh ini bagaimana kesiapan?
Jadi begini ya Mbak Dea. Jadi untuk yang pertama.

seperti saya ini
Ini tidak mendaftar.
Jadi memang saya tidak mendaftar di PDI Perjuangan.
Cuman kemarin teman-teman wartawan itu menanyakan ke saya.
Menanyakan bagaimana kesiapan Mas ketika kalau memang nanti secara tiba-tiba direkom oleh DPP gitu.
Ya, saya jawab, saya sebagai kader partai harus siap apabila nanti memang mendapatkan rekom dari DPP PDI Perjuangan.
Oke, kemudian sejauh ini.
Jadi memang kalau untuk komunikasi politik sejauh ini dengan DPC PDI Perjuangan itu cukup baik.
Dan kita memang membahas hal-hal mengenai persiapan untuk pada saat untuk Pilwali nanti ini.
Sembari nanti memang menunggu hasil rekom dari DPP seperti apa, begitu.
Jadi insya Allah.
Ya, yang direkom oleh DPP, seandainya memang bukan saya yang direkom.
Saya nanti siap menggerakkan teman-teman relawan untuk menjadi garda terdepan dalam memperjuangkan paslon yang diusung oleh DPP PDI Perjuangan.
Kemudian Mas, ini.
Kemudian untuk rekomendasi atau nama Mas Fuad sendiri yang belakangan ini muncul di tengah publik maju dalam Wali Kota Surabaya.
2020 ini.
Sudah ada omongan di partai, di internal partai sendiri.
Apakah memang dari partai sendiri?
Juga cukup nama Anda diperhitungkan di dalam partai sendiri.
Saya kurang tahu sih kalau untuk mengenai apakah nama saya itu diperhitungkan atau enggak.
Cuman yang pasti itu kan memang saya memang sebagai kader partai itu harus siap.
Jadi seandainya memang apabila direkom.
Cuman memang saya memang sempat dengar-dengar info.
Memang di dalam ada hasil survei internal itu dari partai sempat ada muncul nama saya.
Cuman walaupun memang secara elektabilitas masih belum besar ya, mungkin begitu.
Kalau saya sih melihat dari pengalaman politik saya dan juga dalam hal di birokrat juga.
Saya rasa yang paling pas kalau memang direkom itu saya sebagai calon wakil wali kota.
Ketika direkomendasikan jatuh ke tangan Anda dari partai, artinya Anda mendukung. Ya, saya kan memang.

Saya kan memang sebagai kader partai harus tegak lurus terhadap dari BPP juga.
Jadi memang apa pun keputusan partai saya harus siap begitu.
mas kemudian ini kan politik sisanya di pdip ini kan juga masuk ya dalam pendaftaran
Di PDIP ini kan juga masuk dalam.
Pendaftaran untuk Pilwali Kota Surabaya ini sendiri. Kemudian Anda tergolong masih baru, politisi baru di partai ini. Kemudian modal kekuatan politik yang
Yang seperti apa yang Anda miliki? Iya.
Jadi kalau untuk modal politik saya, memang saya ini menggait dari teman-teman relawan yang kemarin berperan membantu Ibu selama 2 periode.
Dan juga dari kelompok-kelompok pemuda juga.
Dari jauh-jauh, memang jauh-jauh hari sebelum rame-rame tentang Pilwali itu memang banyak yang menyatakan dukungan kepada saya.
Jadi banyak yang mereka itu paling nggak ada yang meminta saya, paling nggak juga bisa menjadi penerus dari Ibu Risma begitu.
Dan juga sebenarnya itu yang lucu juga ya Mbak ya.
Jadi ketika pada saat pileg tahun lalu itu.
Ketika saya kan memang waktu itu sempat mau maju juga.
Di Pileg, cuma ternyata karena ada satu hal akhirnya tidak jadi.
Itu ada beberapa warga yang memang mengenal saya.
Itu ketika pada saat di TPS itu.
Itu nyari nama saya di surat suaranya itu.
Jadi di PDI itu nyari nama saya untuk paling nggak dipilih gitu.
Jadi banyak yang kemarin itu banyak yang infokan ke saya seperti itu.
Jadi memang kalau secara
Relawan ataupun dari ini.
Insya Allah kalau siapa pun nanti yang direkom oleh DPP, saya siap menggerakkan.
Dan terakhir, Mas.
Nama Mas Fuad ini kan tentu tidak terlepas dari.
Ya, yang pasti kalau memang saya direkom menjadi salah satu calon di Pilwali Surabaya ini.
Yang pasti berarti memang paling enggak dari keluarga sudah setuju ya.
Dan juga insya Allah ya paling enggak kalau dari istri saya sendiri.
Juga siap mendukung apa pun yang terjadi.
Baik saya direkom maupun tidak gitu.
Karena memang bagaimanapun ini kan menjadi sebuah pelajaran politik lah buat saya begitu.